Menginap di alam bebas mungkin sudah biasa, tapi bagaimana jika acara menginap di alam bebas ini sambil ditemani 600 jenis ikan endemik asli Indonesia?
Simak destinasi wisata menarik yang bisa jadi sarana edukasi untuk anak-anak ini.
Kali ini mereka benar-benar tengah menginap di dalam akuarium.
Seluas mata memandang, main tank, akuarium utama menjadi pemandangan langka dengan ratusan jenis satwa laut yang bisa dinikmati anak-anak menjelang tidur.
Camping di sini ya lebih seru aja gitu, anti mainstream karena kan tidurnya juga sama ikan.
Lebih tahu tentang ikan gitu sama binatang-binatang yang lainnya. Ikan dori.
Ikan hiu perawat, ikan hiu bambu.
Nggak takut tidur sama Ibu? Takut sih.
Camp adalah kegiatan wisata edukasi yang inovatif dan digagas oleh salah satu wahana rekreasi di Jakarta Barat.
Tak hanya menawarkan sensasi tidur bersama satwa laut, para peserta camping diajak mengeksplor 12 zona dan beberapa dermaga di belakang akuarium.
Di sini, peserta camping yang terdiri dari usia 8 hingga 14 tahun akan bertemu tim akuaris dan tim ahli lain untuk mengetahui bagaimana mengukur kadar air, mempersiapkan makanan, dan memberi makanan hewan laut di tank utama.
Selain itu, mereka juga diajak menggali wawasan dan berinteraksi dengan para satwa.
Wah, seru ya!
Experience kepada anak-anak supaya mereka bisa merasakan seperti apa sih rasanya tidur di depan akuarium.
Dan itu kan ketika malam hari, ikan ada yang bersifat nokturnal, jadi dia aktifnya ketika malam hari.
Jadi mereka bisa melihat, oh ternyata ikan tuh ketika malam hari kegiatannya seperti ini.
Karena memang ikan ketika malam hari itu sangat aktif dan mereka bisa melihat kegiatan ikan yang pada siang hari itu tidak dapat dilihat.
Terus kita juga ada station-station eksklusif yang hanya bisa didapatkan ketika anak-anak itu ikut Aquacamp.
Menjelajah.
Menjelajahi pemandangan laut di malam hari memberi perspektif baru.
Lalu lalang binatang laut yang aktif nampak lebih meriah dibanding saat siang.
Sebuah sensasi bermalam anti mainstream dan syarat edukasi yang wajib ada dalam destinasi liburan kali ini.